Ayo langsung saja kita ngobrol-ngobrol lebih dalam ya tentang grafologi itu seperti apa.
Sudah hadir di studio kita ada Bayu Lutfianto, seorang praktisi grafologi.
Jadi ini bagaimana hubungannya?
Mungkin yang pertama itu dulu ya.
Banyak pemirsa yang juga curious atau penasaran hubungan antara tulisan dengan karir.
Atau bahkan mungkin kisah percintaan.
Ya, artinya tulisan tangan ini sebetulnya semacam bahasa tubuh kita ya.
Dalam menghadapi segala situasi ya.
Ada orang yang kalau menghadapi situasi yang sulit nervous dan kelihatan gugup dan sebagainya.
Di tulisan tangannya juga akan begitu.
Ini adalah bagaimana seseorang menghadapi situasi di luar dalam menghadapi banyak hal.
Sehingga tulisan tangan sebetulnya menunjukkan bagaimana orang itu merespon apa yang terjadi di luarnya.
Sehingga pada saat orang itu yang biasa gugup.
ya tulisan akan kelihatan
orang yang biasa tenang akan tenang
Yang ngambil keputusan dengan cepat akan terlihat di dalam perusahaan.
Sehingga kalau berkaitan dengan karir katakanlah ya tergantung apakah karir ini memerlukan seseorang yang berpikir cepat.
Maka tulisannya, oh enggak, ini bukan orang yang termasuk berpikir cepat.
Jadi harus ganti karir yang lain yang mungkin lebih cocok untuk dia.
Tapi tulisan tangan itu bisa berubah nggak sih?
Seperti karakter kita, seperti pembawaan kita.
Dari kecil sampai sekarang kan kita juga beda ya dalam menghadapi situasi dan keseharian.
Sehingga tulisan tangan hanya mencerminkan.
Apa yang terjadi dalam diri kita aja sih.
Oke, nanti kita akan coba kasih contoh langsung sama pemirsa di rumah ya.
Ini juga bawa beberapa tulisan kan ya. Iya.
ada beberapa tulisan nih
Nanti kita akan coba kasih contoh kalau tulisan seperti ini tuh maksudnya seperti apa.
Dan juga Ratu tadi sempat nulis juga sesuatu.
ya rabu juga sempat nulis
Baca itu seperti apa.
Tolong jangan ditutup-tutupi.
Kasih tahu aja apa.
Oh gitu ya.
Biar semuanya tahu Ratu seperti apa.
Saat lagi tetap bersama kami di Good Morning. Good Morning. Your love was a game. Now I can't.
Ya, kita kembali lagi di Good Morning.
Kita langsung saja melihat bagaimana kurang lebih ya praktek antara membaca tulisan dan kemudian menerjemahkannya menjadi sebuah karakter.
Ada beberapa tulisan yang bisa kita jadikan sebagai contoh.
Iya, misalnya seperti ini ya.
Kita bisa melihat tulisan seperti ini misalnya.
Kita lihat banget.
Coba supaya lebih jelas biar kita lihat dulu kameranya yang mana.
Supaya bisa diperhatikan.
Gini aja mungkin ya.
Cuman namanya harus kita turun.
Oke, namanya boleh ditutup. Nah, Ya, namanya ditutup.
Jadi kalau kita lihat semacam ini ya.
Kita lihat semacam ini kan.
Kita bisa lihat tulisan dengan karakter yang khas sekali.
Yang paling mencolok di sini adalah adanya coretan yang banyak sekali dalam sebidang kertasnya.
Kita tahu seseorang mencoret gara-gara tulisan itu salah.
Kan gitu ya.
Tapi tidak ada aturan mencoret sampai 1000 kali ini untuk satu kesalahan kan gitu.
Sehingga kalau seseorang mencoretnya sampai sekian banyak.
Tujuannya cuma satu.
Menutupi apa yang terjadi.
Sehingga kalau kita misalnya dealing dengan seseorang seperti ini.
Kita harus lebih hati-hati.
Kalau dia melakukan kesalahan, kita nggak akan tahu.
Dia akan tutup dengan sangat bagus sekali.
Coba boleh diambil lagi gambar tulisannya, teman-teman.
Supaya bisa pemirsa jelas juga.
Tapi tadi kan yang diungkapkan itu ininya ya.
Negatifnya begitu ya.
Tapi dengan tulisan seperti ini ada juga nggak sih?
Minimal dia pandai sekali untuk menutupi sesuatu.
Artinya kalau dia bekerja di bidang yang harusnya tidak terlalu kelihatan di dunia yang publik.
Ini bagus banget.
Karena dia sangat ahli sekali di dalam menutupi sesuatu.
Karena segala sesuatu yang ada di sini bukan masalah bagus atau jelek.
Tapi tinggal di mana dia tetap. Karakter, ya.
kemudian apa lagi
Selain coretan tadi, apalagi yang bisa kita baca?
Jelas kita Apa saja yang
Dari coretan yang banyak ini menunjukkan seseorang yang juga planningnya nggak terlalu bagus.
Sehingga pada saat dia menulis dia terlalu banyak melakukan kesalahan.
Sehingga kalau kita menempatkan dia dalam pekerjaan.
Mungkin ini bukan orang yang tepat gitu.
Saya mau yang tadi kan ada contoh anak-anak.
Ini barangkali juga pemirsa di rumah juga Ini ada.
Ada gambar.
Gambar pun bisa ya?
Orang tua nih, ini penting nih.
Jadi ini anak dengan usia yang hampir sama, sekitar kelas 2, kelas 1, kelas 2 SD.
Diminta untuk menggambarkan satu hal.
Aku dan keluarga.
Sebentar, kameranya boleh lihat ke kertas yang saya angkat.
Ini aku dan keluargaku dua-duanya sama. Biar.
Dengan bidang gambar yang sama.
Yang satu menggambar dengan bebas seluruhnya.
Yang satu menggambar cuma di pojok.
Sebentar, ini hanya satu nih yang terlihat. Ya, ini.
Ini kelihatan semuanya.
Dan yang satu hanya di pojok.
Pada saat hal semacam ini muncul.
Satu hal hanya ada pertanyaan adalah.
Kenapa seseorang bisa selebar ini digambar?
yang satu pocok
masa dulu bisa lihat komentarnya dari gambar tadi
Oke, yang sini ya? Ya.
Untuk yang ini.
Dia gambarnya cuma di pojok aja.
Padahal bidang kertasnya lebar.
Menunjukkan seseorang anak yang merasa tidak bebas dengan kondisinya sekarang.
Mungkin ada tekanan di kanan kiri.
Mungkin di sekolah nggak nyaman.
Mungkin ada teman yang bully atau dan sebagainya.
Sehingga gambarnya cuma di pojok aja.
Sedangkan kalau di sini misalnya.
Dia bisa menggambar dengan lebih luas gitu kan.
Nah, ini menunjukkan anak yang lebih bebas.
Dan dia juga menunjukkan dengan bagus sekali.
Bahwa gambarnya dia ada di sini nih anak tersebut.
Ini ada ayah.
Ada ibu.
Ini adik.
Menunjukkan bagaimana kedekatan.
Dia kepada anggota keluarga yang lain.
Yang jelas dia lebih dekat kepada ayahnya.
Dibanding kepada ibunya.
Karena dia mendapatkan ayahnya lebih dekat.
Iya, dalam menggambar pun dia akan lebih dekat.
Gitu, sehingga dalam hal ini kita bisa melihat bahwa.
Oke, anak ini jujur banget untuk cerita.
Bahwa aku dekat sama papa dibanding pada mama.
Ini bagus untuk kita komunikasi di keluarga.
ya artinya kan memang banyak sekali orang tua
Yang masih mencari tahu karakter anak itu seperti apa. Bisa dilihat dari
Aku kan sudah mencintai anakku dan sebagainya.
Tapi dari tulisan tahu.
Anak ini kerasa nggak sih dicintai
Yang penting itu bukan mencintainya.
Tapi anak tuh kerasa nggak dicintai.
Sehingga pada saat gambar atau nulis.
Kita jadi tahu, oh dia lebih dekat ke siapa.
Mas Bayu, ini ada tanda tangan dari.
Mana di mana? Kalau tanda tangan juga bisa kan? Bisa. Ya.
Ya, ini dia tanda tangan. Tanda tangannya.
Saya tahu persis tanda tangan siapa sih. Tahu siapa?
Kalau tanda tangan seperti ini.
Tanda tangan dianggap sebagai sebuah simbol.
Dari seseorang begitu ya.
Sebuah simbol, sebuah bendera, kartu nama.
Hal semacam itulah.
Atau kalau di dalam hotel itu lobbynya gitu. Jadi di mana Anda entry.
Jadi tanda tangan hanya mencerminkan sekilas saja tentang seseorang.
Karena dia hanya menunjukkan.
Aku tuh ingin diperlakukan seperti ini.
Tapi penting begitu kan ya?
Penting karena ini identitas kita di publik.
Tanda tangan Pak Jokowi seperti ini bagaimana kira-kira Anda membacanya?
Mau dilihat dari sudut mananya.
Yang jelas ini beliau ingin menunjukkan.
Bahwa saya adalah orang yang lebih agresif dibanding saya lebih gentle.
Jadi kelihatannya kan agak beda ya antara seharian dengan tanda tangan.
Tanda tangan kalau kita lihat.
Bukan huruf yang membulat ya.
Sehingga ada itu lihat ada di atas, ada kayak contreng di atas.
Dan di sebelah sini ada contreng lagi ke kanan.
Menunjukkan sebetulnya saya ingin dilihat lebih agresif dibanding orang lain melihat saya.
Kan gitu ya. Ada gitu Cuman yang kelihatan iya.
Yang lain kita nggak bisa banyak baca tentang ini ya.
Kita jadi agak bingung ya.
Sebetulnya maksudnya bagaimana?
Sehingga di sini yang bisa dilihat adalah mungkin akan bagus kalau dia lebih jelas.
Saya itu siapa gitu ya.
Akan lebih memudahkan.
Kalau ini banyak sekali orang harus menebak artinya ke mana ya kan gitu ya.
Ada tanda tangan yang lain ini satu lagi kita coba tampilkan.
Yang menarik adalah Mbak nggak bisa baca sama sekali ya.
Jadi saya siapa, logo ini mencerminkan siapa.
Jadi hal semacam ini kadang-kadang karena di masa kecil kita sering dikatakan bahwa kalau buat tanda tangan itu serumit mungkin supaya orang nggak bisa meniru. Nggak bisa meniru.
Dan itu jadi masalah.
Kenapa setiap kali tanda tangan kita mikirnya jangan sampai ada orang meniru.
Kan nggak bagus ya.
Jadi khawatir, takut itu yang muncul. Nah,
Sehingga akhirnya banyak di kalangan kita membuat tanda tangan yang nggak bisa kebaca dengan mudah.
Tujuannya supaya orang lain tidak bisa meniru.
Nah, ini yang jadi menarik gitu.
Ini bukan tanda tangannya bagus ya.
Walaupun kalau kelihatannya kan indah.
Tapi bukan ya?
Masalahnya bukan bagus sama tidak ya.
Masalahnya ini mewakili aku dalam bentuk logo seperti apa gitu.
Mungkin orangnya cukup rumit begitu ya?
Lebih kepada lebih tertutup tentang dunia kepribadian dia dibanding.
Tentang masalah pribadi.
Karena ini adalah gambaran atau logo di dalam publik.
ini adalah tanda tangan mbak suki cahaya purna
Oke, sekarang kita lihat tulisan dari Ratu dulu ya.
Coba nih, Ratu juga tadi sempat menulis sesuatu.
Boleh ditampilkan di plasma tulisannya?
Nggak mau muncul.
Tulisan saya tidak ada.
Tulisannya Ratu nggak ada juga?
Tanya sama produser kita.
ada tulisannya tidak
Kita tulis aja sedikit di sini.
Tidak ada juga.
Baiklah Biar kalau nanti.
Dianalisa.
Di sini tidak Pak ya?
Kamu dulu deh.
Kamu pasti nggak mau dibaca.
Ini juga ada ini ya.
Ada buku ya.
Tulis nama aja mungkin ya.
Jadi grafologi ini bisa dipelajari.
Jadi untuk orang kebanyakan justru saya membuatnya ini mudah bagi kalangan publik sehingga setiap
Ini alat paling bagus untuk monitor diri gitu ya.
Daripada nanti orang lain nganggap kita kayak apa, ternyata oh ya ini hitam di atas. Nih.
Jadi saya itu seperti ini.
kalau nulis di sini aja bisa nggak kira kira
Apa yang terbaca?
Nah, ini.
Kelihatan banget ya.
Ini bagus banget ya.
Saya Prabu Revolusi usia 17 tahun.
Yang paling menarik di sini, Anda percaya dia 17 tahun gitu kan enggak ya?
Lihat-lihat nih jarak antara usia ke 17 jaraknya jauh banget.
Soalnya saya ragu-ragu.
Pada saat mau menulis 17, ada mikir di sini, ah enggak deh, enggak 17 deh.
Jadi dari situ kita bisa melihat adanya sesuatu yang tidak seperti apa ada di dalam pikiran.

kan jauh banget antara usia dan tujuh belas ya
Bahkan dari revolusi ke arah mau nulis usia pun itu kan jauh banget.
Jadi pas mau nulis ini, aku nggak yakin banget bahwa ini adalah aku.
Tanda tangannya saja.
Oke, tanda tangannya.
boleh dilihat dulu
Ini ada, ini minimal kita tahu ada R dan sebagainya ya.
Kita minimal tahu sedikit lah ada R, ada T dan sebagainya.
Tapi yang menarik dari tanda tangan ini adalah.
Dibuat sedemikian indahnya, elaborate banget, sangat berbunga-bunga, menunjukkan seseorang.
Yang ingin banget untuk dilihat dan dilihat indah dan aku tuh ada gitu.
Dan kalau dibandingkan dengan ukuran tulisannya sedikit terlalu lebih besar.

Menunjukkan sekali lagi, aku ingin dilihat.
Iya. Masa coba kita lihat bandingkan foto selfie Prabu dan foto selfie saya. Cocok dengan pekerjaan sih sebetulnya sih. Oke.
Mas Bayu.
Terakhir aja mungkin kalau pemirsa ingin tahu bagaimana untuk bisa apa ya berinteraksi atau tahu semua ini bagaimana?
Oh, boleh saja sih.
Yang jelas ada bukunya pertama.
Yang kedua ada fanpage saya yang berkaitan dengan tulisan tangan.
Di situ fanpage kita banyak bahas mengenai tulisan tangan.
Karena ini sebetulnya bagus untuk kita semua sih.
Bisa dipelajari dulu.
Bisa dipelajari, terutama untuk keluarga dan bisnis.
Bagus banget. Mas Komunikasi.
Terima kasih banyak.
terima kasih mas prabu terima kasih mbak ratu
Datang ke Good Morning dan berbagi dengan pemirsa.